Hari ini ratusan pengemudi taksi online menggelar unjuk rasa. Mereka datang dari berbagai komunitas pengemudi taksi online di berbagai wilayah.
Jika pada unjuk rasa sebelumnya mereka meminta agar pemerintah merevisi peraturannya.
Kini mereka menolak keseluruhan ketentuan yang ada di Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 108 Tahun 2017.
Adapun poin-poin dari Permenhub nomor 108 tahun 2017 yang dianggap memberatkan.
Di antaranya adalah membatasi keberadaan taksi online dengan aturan wajib memasang stiker perhubungan pada unit transportasi online.
Selain itu, pembatasan wilayah operasi, kewajiban bagi para pengemudi taksi online untuk membuat SIM umum.
Dan pembatasan kuota atau jumlah kendaraan taksi online.
Terakhir adalah tentang penentuan tarif yang dilakukan pemerintah.
Sebagai gantinya, pengemudi hanya ingin dibebankan biaya tahunan pada kendaraan melalui pendapatan asli daerah yang dibayar oleh pemilik kendaraan.
Melalui pajak tahunan.